Sangat jelas ayatnya.
Dan ketika kita ingin mendakwahkan kebenaran dan kebaikan.
Maka jalan yang perlu kita tempuh ada tiga macam jalan.
Dengan cara-cara yang baik.
Dengan pelajaran-pelajaran yang baik.
Contoh-contoh teladan-teladan yang baik.
Kalaupun harus berdebat.
Berdebatlah dengan cara yang baik juga.
Dakwah itu merangkul.
Dakwah itu mengajak.
Dakwah itu memuliakan.
Dakwah itu menenteramkan.
Dakwah itu menenangkan.
Dakwah itu membahagiakan.
Kita bisa kelompokkan di situ.
Ketika dia menegangkan.
Ini bukan dakwah.
Ini kepentingan sesaat.
Sekelompok manusia saja.
Yang mengatasnamakan agama.
Padahal kalau kita tanya.
Sejak kapan agama memberi mandat?
Kepada peneror dan kelompoknya itu.
Untuk melakukan kekerasan.
Jadi kita juga merasa tersinggung.
Mereka membawa bawa nama agama.
Tapi kita perlu.
Kita perlu boleh marah.
Kita boleh sangat wajar marah.
Tapi jangan membalas kemarahan.
Dengan kemarahan berikutnya.
Himpunlah energi cinta.
Untuk melawan kebencian.
Saya pikir keadaan bangsa kita ini.
Masih batas wajar.
Karena kita bangsa besar memang.
Yang dilahirkan oleh bangsa besar.
Tapi Indonesia itu sendiri masih muda, Mas.
Masih 72 tahun.
Belum 100 tahun.
Belum satu masa.
Masih mencari bentuk ya.
Bhinneka Tunggal Ika.
Sudah harga mati.
Mari kita pertahankan.
Mari kita sama-sama berjuang.
Supaya bangsa muda ini.
Tidak mati suri.
Apalagi mati muda.
Kita harus pertahankan bangsa ini.
Supaya menjadi bangsa yang besar.
Dan ketika ada kelompok-kelompok.
Baik eksternal maupun internal.
Kita buktikan bahwa kita sebagai
Dari bangsa Indonesia ini.
Bisa mempertahankan bangsa ini.
Sehingga berumur panjang.
Masih tahapan wajar lah.
Masih tahapan wajar.
Meskipun banyak orang mengatakan bahwa.
Polarisasi atau perpecahan.
Karena ekses politik belakangan ini.
Sampai tidak hanya di sosial media.
Tidak hanya di elit politik.
Gus, tapi juga sampai ke masyarakat bawah.
Sehingga kita bisa saling bermusuhan.
Bahkan satu keluarga aja bisa saling.
Gimana kemudian kita merajut kembali?
Di bulan suci Ramadan ini.
Kita menjadi momentum.
Kewajaran itu jangan kemudian membuat.
Kita tidak melek.
Kita harus aware dan awake gitu.
Harus sadar, harus sabar gitu.
Harus terjaga dan harus berjaga.
Tapi jangan sampai justru saling curiga.
Curiga ini terjadi karena tidak saling sapa.
Benci ini terjadi karena tidak saling peduli.
Maka cara merajutnya adalah dengan cara-cara.
Yang sudah teruji oleh zaman.
Yang disebut Bhinneka Tunggal Ika.
Kita rajut lagi komunikasi dengan tetangga.
Silaturahmi dengan kawan-kawan ya.
Saat ini sudah beberapa tahun terakhir.
Terutama sejak era reformasi ya.
Ketika terjadi kerusuhan besar Mei 98 dan lain sebagainya.
Kemudian sistem keamanan kita dipercayakan.
Kepada portal dan kepada satpam.
Kepada CCTV, kepada alarm.
Kerukunan masyarakat di malam hari.
Yang memukul kentongan, yang siskamling.
Yang berbagi beras, yang berbagi uang.
Untuk menghidupi sistem keamanan terkendali.
terpadu oleh masyarakat itu sendiri
sekarang sudah tidak ada
Dampaknya menjadi timbul saling tidak percaya.
Karena saling menyapanya semakin berkurang.
Dianggap bisa diwakili dengan WhatsApp group lah.
ya dengan whatsapp
Dengan sosial media dan lain sebagainya.
Sekali lagi itu masyarakat akun.
Padahal kita manusia.
Apakah ini juga ada satu dampak?
Saya punya sebuah survei bisa ditampilkan.
Dari Walid Foundation dan juga Lembaga Survei Indonesia.
Tentang bagaimana potensi radikalisasi masyarakat.
Dalam beberapa tahun terakhir.
Apakah dari data-data ini bisa kita lihat ya?
Ditampilkan di layar.
Apakah memang ini cukup membahayakan?
Kalau Gus Chandra bisa lihat misalnya.
Potensi radikalisasi dan intoleransi sosial keagamaan.
Di kalangan muslim Indonesia.
Untuk radikalisme sosial keagamaan.
Ini survei dari White Foundation dan LSI tahun lalu.
Ini Gus ya, Agustus tahun lalu.
Mayoritas Muslim di sini.
Jadi masih cukup mayoritas.
Tapi yang bersedia melakukan tindakan radikal.
Ini sekitar 10 sampai 11 juta kalau kita lihat.
kalau kita lihat sepuluh sampai sebelas juta
Yang kemudian bersedia melakukan tindakan ini.
Mungkin kita lihat survei yang lainnya.
Beberapa, apakah ada?
Oke, ini ada.
Sikap jika warga negara non muslim menjadi presiden.
Kemudian kita lihat survei berikutnya.
Masih dalam survei dari White Foundation.
Dan juga Lembaga Survei Indonesia tahun lalu.
Ini sikap terhadap pembangunan tempat ibadah non muslim.
Di sekitar wilayahnya.
Bagaimana jika orang muslim kemudian disurvei 52%
Itu merasa keberatan jika ada tempat ibadah non muslim.
Yang ada di sekitar rumahnya.
Dan sisanya tidak tahu.
Apakah data-data ini kan data data riset ilmiah gitu ya.
Apakah ini masih dalam taraf yang sangat wajar?
Oh, bahaya masih jauh sekali.
Apa yang saya bilang sebagai kewajaran tadi.
Jangan sampai kemudian melenakan kita.
Mengapa saya mengatakan wajar?
Itu pun juga untuk menenangkan kita.
Jangan sampai kita terbawa menjadi lebih panik dari sekarang.
Seperti sehalnya ajakan ketika ada bom meletus ya.
Di Kampung Melayu terakhir kemarin.
Ada ajakan jangan menyebarkan gambar-gambar korban.
Itu artinya apa?
Ketika saya mengajak mengatakan ini wajar.
Itu artinya jangan kita panik.
Karena panik inilah yang diinginkan oleh.
Kelompok kelompok yang menyebarkan terorisme itu.
Kita masih sangat kuat sebagai bangsa.
Kita masih sangat kuat sebagai sesama anak tanah air Indonesia gitu.
Tinggal kita jalin lagi komunikasi satu sama lain gitu.
Bahwa angka-angka ini menunjukkan keresahan tertentu, iya.
Justru dengan angka-angka itu kita bisa belajar.
Bahwa kita jangan sampai terlena lebih lama lagi.
Bagaimana cara kita mempunyai antivirus atau vaksin yang bagus.
Antibiotik yang bagus untuk menangkal hal-hal yang sebenarnya.
Bisa memecah belah ke depan atau mungkin.
Menurunkan tingkat radikalisasi yang bisa saja berujung.
Pada hal-hal yang tidak kita inginkan gitu, Gus.
Percepatan angka-angka kenaikan tadi tentang siapa yang keberatan.
Rumah ibadah ada di sekitar rumah, di rumahnya.
Kemudian tindakan radikalisme itu ya.
Itu percepatannya terjadi karena teknologi komunikasi.
Kalau dulu kejadian sesuatu di daerah tertentu akan butuh waktu satu minggu.
Atau 2 minggu baru sampai ke daerah lain.
Sekarang secepat kilat kita mengirim kabar akan tersebar ke seluruh dunia.
Artinya ini ada peran teknologi komunikasi.
Maka kita harus sadar betul bahwa teknologi komunikasi mungkin maju.
Peradaban ternyata mundur.
Dan itu hanya bisa kita stop ketika kita menyadari bahwa kita sesungguhnya manusia.
Maka sangat penting sekali untuk sesekali meninggalkan gadget kita.
Letakkan dan temui anakmu, istrimu, sahabatmu face to face, bertatapan wajah.
Tidak ngobrol tapi sambil megang apa ya, luput dari perhatian kita dan sebagainya.
Itu yang memisahkan jarak.
Jadi ketika timbul rasa tidak percaya, curiga dan lain sebagainya.
Itu karena kita mengambil mempersilahkan teknologi komunikasi.
Untuk mengambil peran terlalu besar dari komunikasi kita.
Jadi bulan puasa ini selain menahan hawa nafsu.
Juga menahan hawa nafsu untuk megang gadget.
Puasa gadget. Ya, betul. Ya.
Terima kasih Gus Chandra.
Nanti kita akan lihat bagaimana apresiasi seni dan budaya Gus Chandra setelah ini.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan bahwa bulan puasa ini menjadi momentum kita.
Untuk bersih-bersih dan menatap masa depan Indonesia yang lebih baik lagi.
Ramadan itu bulan berkah, bulan rahmah, bulan karomah.
Maka kita seharusnya ramah.
Baik, terima kasih Gus Chandra Malik atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Waktu yang berkelindan dengan usia.
Di dalamnya terkandung hal-hal mulia.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Waktu yang sepenuhnya berisi rahmah bagi siapa saja yang menjumpainya.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Waktu yang seutuhnya berisi maghfirah untuk siapa saja yang datang meminta.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Waktu yang seluruhnya untuk ibadah.
Sesuai kodrat jin dan manusia dicipta.
Ramadan seharusnya adalah kita
Berlomba-lomba menjauhi dosa.
Dan tidak mendorong, tidak saling mendorong ke neraka.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Yang memborgol setan-setan di dada.
Membelenggu nafsu-nafsu di.

Ramadan seharusnya adalah kita.
Yang sejak diperintah untuk baca.
Maka kita pun belajar senantiasa.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Lebih baik dari 1000 bulan namanya.
Berbuat sebaik-baiknya di sisa usia.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Penuh hidayah, berkah, karomah, bukan amarah, amarah, amarah.
Ramadan seharusnya adalah kita. Takbir yang menggema dalam jiwa.
Menjelma akhlak mulia pada sesama.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Ringan minta maaf, tak berat memaafkan.
Merayakan hidup dengan kasih sayang dan cinta.
Ramadan seharusnya adalah kita.
Terima kasih Gus Chandra Malik. Terima kasih.
Puisi dari Gus Chandra Malik tadi.
Sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Prime News.
Akhir pekan malam hari ini.
Saya Budi Adiputro dan Gus Chandra Malik.
Pamit undur diri.
Selamat malam, selamat menjalankan ibadah.